Memasuki masa arus balik Lebaran, jalur selatan sekitar Nagreg masih didominasi pemudik jarak dekat.
Kepadatan terjadi sepanjang jalur Nagrek dan mengular sampai wilayah Cicalengka.
Sementara arus balik di sekitar jalur Nagrek belum signifikan.
Untuk memantau kondisi terkini arus balik di Nagreg, Jawa Barat, kita sudah terhubung.
Dengan korespondensi Indonesia Yogi Tujuliarto. Selamat sore.
Yogi, saya lihat di belakang Anda tidak bergerak. Ini jalur ke mana? Bisa diceritakan lebih lengkapnya?
Baik, Punca, memang ini adalah hari ketiga Idul Fitri atau Lebaran.
Dan di tempat saya saat ini di wilayah Nagreg adalah pertigaan antara menuju Tasik dan menuju Garut.
Seperti Anda lihat, antrian kendaraan ini masih terjadi dan didominasi masih oleh para pemudik, bukan arus balik.
Antrian ini terjadi sekitar 3 km mengular dari wilayah Limbangan sampai dengan Pamijahan.
Dan antrian ini terjadi sejak Kamis, mohon maaf maksud saya sejak Jumat siang.
Arus mudik atau arus para pemudik ini masih terjadi di wilayah selatan karena mereka adalah para pemudik di pemudik jarak dekat atau lokal. Punce.
Oke, Edi, kalau arus mudik Anda katakan tadi ini masih tidak bergerak, bagaimana dengan arus balik? Apakah sudah ada tanda-tanda peningkatan volume kendaraan?
Ya, kalau kita bisa lihat di sini arus mudik memang sangat tinggi sekali.
Arus baliknya ini memang sudah ada pergerakan atau tanda-tanda para pemudik yang sudah kembali ke arah.
Rumahnya masing-masing, yaitu di sekitar angka 30.000 sampai 40.000 kendaraan.
Namun arus mudik ini masih jauh di atasnya, yaitu sekitar 70.000 sampai 80.000 kendaraan sampai tadi sore.
Dan untuk mengatasi ini sebenarnya ini sebentar lagi akan dibuka dua jalur.
Jadi nanti arus yang dari arah Tasik itu akan dibelokkan ke arah Garut, sementara arus dari Nagreg menuju ke Limbangan akan dibuka dua arah.
Sehingga akan diberlakukan sistem buka tutup arus. Punca.
Oke, untuk arus mudik jarak dekat ini kebanyakan tujuannya ke mana? Apakah juga masih banyak masyarakat yang justru
Menuju ke tempat tempat wisata?
Ya, memang di hari ketiga Lebaran ini untuk wisata masih banyak.
Tapi justru didominasinya oleh pemudik ini Punca.
Karena kalau kita lihat memang di sini saya berdiri di wilayah atau di ruas menuju Tasik.
Sementara di Garut ini tidak kalah padat sebenarnya.
Mereka juga mengular sepanjang sekitar 4 sampai 5 km.
Jadi pemudik yang masih akan melakukan silaturahmi di hari ketiga Lebaran ini antara lain ke wilayah Garut dan Tasikmalaya. Dua-duanya sama padat, Punca.
Dan sekian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia. Ikuti update situasi terkini.
Seputar arus mudik dan balik dalam Gomudik CNN Indonesia 1 jam mendatang. Jika Anda ingin update informasi seputar mudik, jangan lupa unduh aplikasi GoMudik di Play Store. Saya Pangeran Punce akan kembali dalam program CNN Indonesia Business sesaat lagi.